Nenek, dari mana saja kau?
Aku sudah mencarimu di sekitaran sini sejak dari tadi.
Aku baru saja dari dalam istana Pajajaran.
Membuat kekacauan tambahan di sana.
Mainkan tugasmu, Prahasini.
Nenek, jelaskan kepadaku.
Bukit itu, menurut penjelasan penduduk.
Kini Kisara berada di bukit itu.
Ya, aku yakin orang yang aku cari ada di bukit itu.
Hei, jangan lari kau!
Aku harus mengecohnya.
Kalau tidak, dia akan terus mengejarku.
Hei alam semesta.
Dulur aing yang jadi saksi semuanya.
Sudah ada di tanganku.
Itu artinya jagat raya akan aku kuasai.
Lenyap di muka bumi ini sebentar lagi.
Aku tidak mengira.
Di balik semua kerusuhan itu adalah kamu, Kuncung.
Putih. Modar sia ku aing. Alam dunia ku aing.

Rai.

Mataku sendiri. Itu sangat sulit untuk dipercaya.
Rai, mungkin kita terlalu berprasangka baik pada Ibunda Bekasi.
Mulai hari ini, sebaiknya kita harus lebih berhati-hati.
Dan kita tidak boleh mudah percaya dengan siapa pun.
Ternyata kau punya nyali menungguku.
Percuma aku lari.
Kau pasti akan mengejarku.
Ternyata kau sudah siap menyambut kematianmu.
Semoga dia tidak tahu kalau sekarang.
Aku sedang menggunakan.
Jurus Belaraga. Sekarang.
Aku tidak akan menghentikan ini.
Kau pantas dapat balasan lebih dari ini.
Kau
Beakeun sia ku aing.

Masuk, masuk.
Resi Guru. Ger Prabu.
Hitam, Ger Prabu. Tapi Resi
Aku harus membantumu. Biarkan.
Gerbang. Baiklah.
Aku tahu ini adalah kau.
Nenek, dari mana saja kau?
Aku sudah mencarimu di sekitaran sini sejak dari tadi.
Aku baru saja dari dalam istana Pajajaran.
Membuat kekacauan tambahan di sana.
Mainkan tugasmu, Prahasini.
Nenek, jelaskan kepadaku.
Gunakan racun kecubung ular ini.
Akan aku pastikan.
Aku.
Akan menjalankan tugasku dengan sangat baik.
Kalau begitu aku mohon pamit.
Istana Pajajaran akan semakin kacau.
Semua orang akan saling mencurigai.
Setelah itu, satu persatu akan kuhabisi.
Dikunjung put putih ambuing ambuing.
Ku aing diasupkeun.
Di panjara di
Untung ambuing, ambuing.
No.
Dulu kamu memenjarakan aku.
Tersiksa di panjara ku aing.
Siap, Resi Guru.
Memang murid aing yang paling bisa diandalkan.
Kamu murid yang hebat, Ardalepa.
Terima kasih, Resi Guru.
Karena kamu, Aing bisa membalaskan dendam.
Sama si kunjung ampuing apuing.
Kamu luar biasa.
Resi Guru.
Terus mencuri perhatian.